Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani bertemu dengan Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono di pelataran hutan kota Senayan Minggu pagi.
Dalam pertemuan itu Puan kembali menegaskan nama AHY muncul sebagai kandidat cawapres Ganjar Pranowo.
Apakah rekonsiliasi politik PDI Perjuangan dan Demokrat akan mengubah peta koalisi dukungan Pilpres 2024?
Sore ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang bergabung melalui sambungan virtual.
Ada politisi PDI Perjuangan Andreas Pareira. Selamat sore, Bang Andre.
Kepala Bakomstra Partai Demokrat Herzaki Mahendra. Selamat sore Bang Zaki.
Ya, selamat sore Mbak Nana, Mas Toto, dan Pak Andrea.
Dan Direktur Eksekutif Carta Politika Yunarto Wijaya. Selamat sore, Mas Toto.
Saya mau langsung ke PDI Perjuangan. Bang Andreas, Ketua DPP PDIP Puan Maharani dan Mas AHY, Ketua Umum Demokrat.
Akhirnya bertemu. Apakah ini bentuk rekonsiliasi?
Antara PDI Perjuangan dan Demokrat. Ini berarti suhu panas ataupun hubungan dingin.
Yang terjadi bertahun-tahun antara Demokrat dengan PDI Perjuangan sudah cair ya hari ini ya.
Sudah pecah esnya ya, ini rekonsiliasinya.
Ya, pertemuan hari ini melanjutkan apa yang sudah dimulai oleh Pak Sekjen kemarin.
Antara sekjen kedua partai.
Dan hari ini sebagaimana yang ditunggu, diharapkan oleh baik kader maupun teman-teman media.
Juga sebagian masyarakat memberikan respon yang sangat positif.
Saya kira pertemuan hari ini sangat kondusif.
Karena saya melihat baik dari Mas AHY maupun Mbak Puan tidak ada kecanggungan di dalam pertemuan tadi gitu.
Baik ketika awal mereka bersalaman maupun.
Setelah itu di dalam pertemuan lanjutan yang di mana hanya Mas AHY dan Mbak Puan yang bertemu.
Dan setelah itu mereka sama-sama membuat konferensi pers di depan media.
Sama sekali nggak ada kecanggungan, nggak ada handicap di antara kedua pemimpin muda ini gitu.
Dan saya melihat bahwa ini suatu pertemuan yang bagus karena yang tadi Nana juga sampaikan.
Dari suasana yang mungkin artinya selama ini dianggap sebagai suatu kebekuan, meskipun kalau saya katakan bahwa
Yang beku itu tidak berarti tidak ada hubungan sekian lama, tetap ada hubungan.
Tapi hari ini adalah pertemuan yang baik untuk membuka pertemuan-pertemuan berikutnya.
Dan itu tadi juga diakui oleh Mbak Puan maupun Mas AHY bahwa pertemuan hari ini bukan pertemuan yang terakhir.
Tapi kita juga akan membuat agenda.
Agenda untuk pertemuan-pertemuan selanjutnya yang memberikan ruang kerjasama yang lebih intensif antara kedua partai ini.
Tadi diakui oleh Bang Andre bahwa ini adalah icebreaker pertemuan antara Puan dan juga AHY.
Pertanyaan saya, kenapa icebreakernya baru dilakukan sekarang jelang pemilu 2024?
Kenapa tidak dilakukan sebelum-sebelumnya?
Ya, ini kan soal momentum, momentum yang baik, tepat untuk kita berbicara banyak hal.
Karena tentu ada hal tantangan yang bisa dilihat secara bersama ke depan.
Dan saya kira sebagai pemimpin yang muda mereka lebih melihat masa depan.
Masa depan Indonesia ini ke depan dan bagaimana kita menyamakan visi untuk menghadapi berbagai tantangan ke depan.
Di situ saya lihat poin yang bagus sekali yang diambil, diinisiasi oleh Mbak Puan dan Mas Ahaye.
Baik, baik. Saya mau ke Demokrat.
Bang Zaky, apakah Demokrat melihat
Icebreaker ataupun pertemuan antara Puan dan juga AHY ini untuk kepentingan elektoral semata?
Karena ini kan kalau misalnya mau icebreaker ataupun memecah kebekuan harusnya dilakukan beberapa saat yang lalu.
Setelah terjadi kebekuan hubungan antara Pak SBY dengan Bu Mega sekian tahun.
Kenapa baru sekarang? Apakah ini hanya untuk kepentingan elektoral saja?
Demokrat nggak merasa seperti itu, Mas Zaky?
Ya, kalau kami tidak melihat seperti itu, Mbak Nana.
Ya, pertama Mas Ahaye juga sudah menyampaikan kalau pertemuan ini kami hanya ingin.
Menatap ke masa depan.
Karena begitu banyak tantangan yang kompleks bagi negara ini.
Dan akan sangat baik jika kedua kekuatan besar ini bisa bersatu, bisa bekerja sama dalam berbagai hal gitu.
Nah, Mas AHY dan Mbak Puan ini kan juga sama-sama tokoh muda di partainya, pemimpin di partainya.
Yang ikut menentukan arah kebijakan partai ke depan seperti apa.
Bagaimanapun Mas Ahaye juga sudah menyampaikan Demokrat punya pengalaman sebagai ruling party selama dua periode.
PDIP saat ini sedang menjadi the ruling party.
Sebelumnya PDIP berpengalaman sebagai oposisi.
Kami sendiri saat ini juga sedang menjadi oposisi gitu.
Nah, bagaimanapun pertemuan keduanya ini diharapkan.
Kalau tadi bahasanya kebekuan ya tadi Pak Andreas.
Tapi kalau Mas Ahaye menyampaikan ini adalah seperti oase.
Bukan hanya oase bagi PDIP, bukan hanya oase buat Demokrat.
Tetapi juga oase bagi seluruh masyarakat Indonesia.
Seluruh bangsa dan negara yang ingin melihat bagaimana para elitnya.
Para pemimpin partainya dari berbagai kekuatan.
Itu bisa duduk bareng.
Mungkin ada pandangan-pandangan yang berbeda.
Ada pilihan-pilihan politik yang berbeda.
Tetapi bagaimana kita masih dalam satu kerangka yang sama untuk Indonesia yang lebih baik.
Nah, inilah yang kesepahaman ini yang sama-sama dimiliki oleh Mas AHY dan Mbak Puan.
Dan tadi sudah tegas dan jelas juga setelah pertemuan saya memang belakangan.
Karena tadi tidak sempat ya.
Karena ada tugas lain ya.
Disampaikan bahwa ini bukan satu-satunya.
Jadi akan ada kelanjutan lagi ke depan.
Akan membahas lagi hal-hal lain ya ke depannya.
Karena bagaimanapun berbicara mengenai bangsa dan negara itu kan tidak bisa hanya sekali dua kali.
Mas Zaky, bagi Demokrat apakah rekonsiliasi ini diharapkan bisa menjadi pintu masuk rekonsiliasi politik selanjutnya?
Antara Ibu Mega dengan Pak SBY yang sudah beku sekian tahun ini.
Ini kan generasi kedua yang bertemu generasi pertamanya.
Diharapkan Pak SB dan Bu Mega bisa bertemu dalam waktu dekat untuk rekonsiliasi, itu harapan Demokrat?
Ya mungkin saja.
Itu akan sangat baik ya menurut kami.
Karena bagaimanapun itu kan kita ada Mas AHY, Mbak Puan juga sudah menyampaikan tadi.
Bahwa kedekatan keduanya ini bukan hanya dalam konteks politik sih ya.
Tetapi juga bagaimana hubungan silaturahmi dan juga hubungan kekeluargaan.
Bahkan tadi kan Mbak Puan menyampaikan, ini saya seperti bicara antar kakak dan adik.
Nah, ini kan sangat cair ya, sangat baik ya.
Nah, tinggal nanti mungkin pada saatnya.
Di waktu yang pas, di waktu yang tepat ya.
Ibu Mega, Pak SBY mungkin saja bisa bertemu.
Kalau bagi kami dari Demokrat ya itu akan sangat baik.
Tetapi lagi-lagi kan ini kan masih berproses.
Ini masih pertemuan awal.
Bahkan Mas AHY dan Mbak Puan sendiri kan masih perlu bertemu dulu nih.
Ya kan, beberapa kali bertemu dulu, menyamakan pandangan dulu ya.
Nanti barulah kemudian kita lanjut ke hal hal lainnya gitu.
Itu yang kami lihat.
Anda melihatnya rekonsiliasi politik ini antara PDI Perjuangan dengan Demokrat.
Ini untuk kepentingan elektoral pemilu 2024 semata.
Atau memang untuk penjajakan di pemilu selanjutnya nih 2029?
Ya, kalau kita kemudian hanya mendengar bahasa-bahasa normatif.
Ini hanya icebreaker.
Lalu kemudian rekonsiliasi, memecah kebuntuan dari kebukuan politik misalnya.
Malah biasanya tidak ada sesuatu yang konkret.
Kalau kemudian ada satu ikatan.
Walaupun ikatannya bernama elektoral ya.
Sifatnya sama kepentingan, ingin sama-sama menang.
Malah rekonsiliasi itu bisa terjadi dalam level yang lebih konkret.
Jadi menurut saya andai kata pun momen yang digunakan adalah momen untuk menang secara elektoral.
Tapi kita anggap ini secara positif.
Karena kemudian rekonsiliasi itu malah bisa berbuah konkret.
Dan memang saat ini minimal dari sisi kepentingan citra.
Di mata konstituennya dan publik secara menyeluruh.
Kedua-duanya menurut saya punya kepentingan yang sama.
Dengan ide rekonsiliasi ini.
Dalam pertemuan yang bisa dikatakan ekstrim ya.
Posisi politiknya selama 20 tahun terakhir.
Pdi Perjuangan membutuhkan sebuah image bahwa mereka walaupun partai terbesar tapi tidak kaku.
Arogan dan tidak angkuh seperti kritik beberapa pihak misalnya.
Dan pertemuan yang ekstrim sifatnya ini.
Dengan Demokrat.
Menurut saya menunjukkan wajah baru buat PDI Perjuangan.
Dan sangat mungkin kemudian untuk partai partai lain melihat wajah baru dari PDI Perjuangan ini menjadi magnet buat mereka ikut masuk.
Buat Demokrat sama.
Ada kesan partai ini seperti terperangkap dalam koalisi yang terlalu lama tidak mengambil keputusan.
Termasuk keputusan apakah AHY bisa menjadi sosok cawapres atau tidak.
Dengan lenturnya atau cairnya.
Kegiatan yang dilakukan oleh.
Demokrat dalam berkomunikasi dengan partai lain termasuk musuh politiknya dalam tanda kutip dalam hal ini PDI Perjuangan.
Ini juga akan menunjukkan wajah baru buat Demokrat.
Jadi di luar ujungnya apakah mereka bisa bertemu dalam kerjasama atau koalisi atau tidak.
Tapi kedua-duanya menurut saya berhasil menaikkan bargaining positionnya secara lebih positif ya.
Di hadapan konstituennya, termasuk di hadapan publik dan di hadapan partai-partai lain.
Oke, jadi simbiosis mutualisme, sama-sama untung dalam pertemuan rekonsiliasi ini.
begitu ya mas amin

Bang Andre.
Bang Andre, dalam pertemuan di GBK tadi Mbak Puan Maharani kembali menegaskan bahwa nama Mas AHY sebagai kandidat cawapres Ganjar itu serius.
Sampai dua kali, yang pertama waktu di Rakernas, yang kedua adalah tadi pagi di GBK.
Ini PDI Perjuangan apa nih motifnya? Sedang mengganggu koalisi perubahan?
Secara Demokrat sudah bergabung di koalisi Anies.
Karena disampaikan sampai serius dua kali loh.
Artinya dalam arti bahwa ya selama ini kan PDI Perjuangan setelah mendeklarasikan Mas Ganjar.
Nah, kita kan secara serius juga memantau dinamika yang berkembang di masyarakat.
Dan apa yang disampaikan oleh Mbak Puan itu adalah apresiasi yang serius terhadap keseriusan juga Mas AHY di dalam bekerja, di dalam membangun partainya.
Dan kita tahu kan Mas Ahaye juga.
Memperoleh apresiasi yang tinggi dari atau lumayan, artinya di antara berbagai macam, di antara beberapa kandidat yang disebut-sebut di publik, Mas AHY termasuk ya yang disinggung atau.
Sering disebut di masyarakat. Ini kan Mas Toto, mereka kawan-kawan lembaga survei kan sering.
Serius dalam memberikan apresiasi itu gitu.
Nah, kita lihat bagaimana perkembangan.
Baik Mbak Puan maupun Mas AHY.
Menyampaikan bahwa pertemuan.
Hari ini bukan pertemuan apa pertemuan.
Yang pertama dan terakhir.
Tapi kita akan membuka.
Ruang dialog, ruang-ruang dialog di dalam.
Untuk pertemuan-pertemuan selanjutnya.
Yang bisa lebih intensif gitu.
Kenapa? Karena tidak mungkin juga kita datang.
Terus langsung oh mau.
Jadi capres atau tidak, cawapres dari.
PDI Perjuangan kan nggak seperti.
Itu juga gitu dalam arti bahwa.
Ya toh di.
Politik ini kan dialog dialog.
Itu penting untuk membuka.
Ruang-ruang dialog yang.
Lebih jauh, lebih intensif.
Di dalam pembicaraan-pembicaraan selanjutnya.
Tapi sulit membayangkan 20 tahun.
Berseteru terus kemudian tiba-tiba.
Ke dalam kandidat cawapres itu nanti saya mau.
Tanya ke Mas Toto, tapi saya mau.
Ke Demokrat dulu, Bang Zaky. Dengan
Penjajakan ini dengan
Tadi keseriusan yang disampaikan.
Oleh Ketua Tim Pemenangannya.
Ganjar Pranowo Puan Maharani bahwa
Nama ketua umum Anda masuk menjadi
Kandidat cawapresnya Ganjar ini Demokrat tergoda.
Nggak berpindah koalisi? Masa nggak tergoda?
Pertama perlu kami sampaikan.
Ya, ini kami mengapresiasi dan berterima kasih.
Mas Ahaye juga menyampaikan secara langsung.
Ya, dalam pertemuan empat mata itu.
Dengan Mbak Puan, beliau menyampaikan langsung mengenai.
Apresiasinya kepada Mbak Puan.
Juga pada teman-teman PDIP.
Gitu, baik terkait pertemuan.
Hari ini maupun termasuk nama beliau.
Masuk dalam radar gitu. Yang kedua.
Tapi beliau juga sama-sama menyampaikan.
Bahwa bagaimanapun Mbak Puan dan
Mas Ahy ini saling menyadari saat.
Ini kita sama-sama di posisi yang berbeda.
Demokrat saat ini sedang di koalisi perubahan.
Dengan capresnya Anies Baswedan.
Sedangkan Mbak Puan. Jadi nggak tergoda.
Sudah di PDIP. Nah, ini kita.
Saling memahami posisi sama-sama.
Hanya saja tadi.
Ada kesepakatan juga di dalam bahwa.
Kita tidak hanya berbicara mengenai politik.
Praktis gitu. Ada hal-hal lain.
Ada kerjasama-kerjasama yang bisa kita lakukan.
Ada yang dalam konteks jangka pendek, ada.
Konteks dalam jangka panjang. Jadi kalau
Kami sampai dengan saat ini, sampai
Dengan hari ini sampai dengan tadi.
Kan tadi ada biasa kalau Mas Ahaye.
Kan setiap kali ada mau kegiatan kita siapkan.
Dengan baik. Selesai kegiatan kita ada.
Diskusi. Beliau sangat senang mendengarkan.
Masukan, respon juga dari para kader.
Ya, termasuk tadi yang ikut maupun tadi yang mencermati.
Pemberitaan di luar maupun masukan masukan.
Dari masyarakat yang muncul di berbagai.
Medsos maupun di nah tadi.
Disampaikan juga di dalam.
Pembincangan itu ya bagaimanapun ini menjadi.
Suatu awal ya, ke depannya kita akan.
Lihat akan mengalir ke mana.
Tetapi ada harapan bahwa ini bisa.
Menjadi suatu bentuk kerjasama yang
Untuk bangsa negara yang bermanfaat.
Untuk bangsa dan negara. Ini yang kita.
Lihat ya. Jadi jangan juga.
Kemudian dipatok tadi sama persis.
Disampaikan oleh Pak Andar dan Mas Toto bahwa hari ini.
Harus begini, harus begini. Enggak, tetapi memang.
Dan silaturahmi ke depannya itu.
Tadi juga dibicarakan.
Secara langsung dan to the point antara.
Mas Ahaye dan Mbak Puan gitu.
Tapi kerangkanya adalah bukan.
Kepentingan jangka pendek ini. Kita bicara.
Mengenai kepentingan jangka panjang untuk.
Bangsa dan negara gitu.
Jadi ada kode tadi yang disampaikan.
Oleh Mas Herzaki, kerjasamanya.
Bisa jangka pendek, jangka panjang. Nah, jangka
Panjangnya soal apa nanti saya mau tanya lebih dalam.
Selama 20 tahun berseteru.
Kemudian PDI Perjuangan tiba-tiba.
Nama Mas AHY sebagai kandidat.
Cawapresnya Mas Ganjar. Ini menurut Anda
Apa ini? Manuver apa? Apakah ini
Manuver hanya menggoda?
Kepada Demokrat atau memang
Betul-betul serius atau sekali lagi?
Penjajakan untuk putaran kedua.
Mas Anto melihatnya bagaimana?
Iya, memang kalau kita
Lihat kelenturan berpolitik dari semua.
Aktor ini sekarang lebih terasa ya.
Dan kalau mau ditanya.
Yang pertama menularkan.
Joko Widodo bertarung.
Dengan sosok yang pendukungnya.
Sebagian di antaranya bahkan menyerang.
Isu SARA muncul, tapi kemudian.
Tiba-tiba dijadikan sosok.
Atau bagian dari.
Kabinetnya. Hitungannya dalam jangka
Waktu beberapa bulan loh ketika.
Biasanya tuh sebagian pendukung masih.
Sakit hati. Belum lagi.
Sekarang kita melihat.
Kemudian masuk dalam koalisi perubahan.
Orang masuk dalam perdebatan Jokowi.
Apakah mendukung Ganjar atau kemudian.
Mendukung Prabowo. Dalam situasi.
Kompleks seperti ini, semua aktor pasti.
Mau tidak mau akan terbawa dalam.
Suasana yang lebih cair juga.
Entah yang tujuannya memang.
Tidak mau ketinggalan dalam.
Polarisasi yang kompleks ini.
Atau memang betul-betul ingin membuat
Sebuah pola baru begitu. Itu yang menurut saya.
Sedang terjadi pada Partai Demokrat dan.
PDI Perjuangan. Karena dalam situasi
Yang kompleks seperti ini, siapa pun yang kaku.
Terlalu terbaca masuk dalam sebuah.
Positioning itu paling mudah untuk kalah.
Itu yang menurut saya sedang dijalankan.
Oleh Demokrat dengan PDI Perjuangan.
Kan orang misalnya dari jauh-jauh hari.
Sudah menduga dengan kalimat ekstrim.
Kayaknya PDI Perjuangan dengan karakternya.
Ini akan bisa sendirian nih dikeroyok.
Oleh koalisi besar. Atau Demokrat.
Kemudian akan terpaksa menerima.
Anies menggarap cawapres dari NU.
Bukan AHY sebagai pilihan utama.
Saya pikir keduanya.
Dengan terkantaran seperti itu adalah.
Keluar dari black box tadi.
Sehingga kemudian membuka peluang.
Bagi keduanya juga.
Untuk tadi membuat.
Berbagai kemungkinan dalam pertarungan.
Yang memang kita harus akui cenderung ketat.
Jauh dibandingkan dengan pemilu-pemilu sebelum.
Itu sih Nana yang menurut saya sedang dilakukan oleh keduanya.
Oke, jadi keluar dari stigma.
Hanya berkutat di koalisi koalisi itu saja.
Tapi saya mau ke Bang Andre.
Apakah kemudian kerjasama
Politik jangka pendek ataupun jangka
Panjang yang tadi dikeluarkan.
Kodenya oleh Mas Zaky, ini maksudnya.
PDI Perjuangan tengah memperhitungkan.
Ataupun merangkul Demokrat kalau
Nanti terjadi putaran kedua di Pilpres 2024.
Jadi komunikasinya udah dibuka dari sekarang?
Ya itu tadi.
Sampaikan juga gitu. Di dalam.
Itu kan ada hal-hal yang berkaitan dengan.
Kerjasama itu kan kita perlu merangkul.
Dan kemudian dia.
Kita berbicara untuk kemudian kita.
Berbagi gitu. Dan.
Saya kira itu adalah.
basis, menjadi dasar.
Dan saya kira di sini.
Kalau apa yang dilakukan oleh.
PDI Perjuangan adalah.
Di dalam bagaimana.
Untuk suatu kerjasama.
Yang lebih intensif.
Dengan merangkul dan kemudian kita.
Bicara tentang bagaimana kita.
Membagi beban, membagi.
Sama-sama bekerja untuk.
Memperoleh kekuasaan, kita bagaimana kita berbagi.
Tentang kekuasaan ke depan untuk.
Kepentingan masyarakat dan untuk.
Kepentingan bangsa dan negara. Saya kira.
Hal hal seperti itu.
Itulah seharusnya itu terjadi.
Di politik sehingga.
Kalau pertemuan hari ini adalah.
Pertemuan yang kalau kita.
Lihat ini adalah kalau tadi saya singgung sebagai.
Meskipun sebelum bukan.
Berarti sebelumnya kita tidak pernah.
Berkomunikasi. Nah, ini.
Awal untuk kemudian kita.
Bicara lebih jauh berkaitan.
Dengan hal-hal yang akan kita lakukan.
Dalam kerjasama tadi gitu. Oke, jadi.
Mau menarik Demokrat di putaran kedua ini.
Bang Ade dari tadi putar-putar nih. Kita pengen.
Clearnya ke situ tuh.
Katakan bahwa tidak ada suatu.
Di politik kita datang langsung.
oh nanti kau ini
Nanti kau ini. Tapi salah satu.
Message-nya itulah, maksudnya begitu ya. Salah satu message.
Pertemuan seperti ini adalah.
Langkah-langkah awal untuk melakukan.
Untuk pembicaraan yang lebih serius, Mbak Nana.
Oke baik, Mas Zaky terakhir.
Masuk ke putaran kedua, apakah kemudian
Demokrat memperhitungkan mengalihkan dukungan.
Ke Ganjar dan PDI Perjuangan.
Dengan sudah adanya pembukaan.
Ya, pertama tentu komunikasi ini.
Sangat penting untuk dijalin. Tapi tadi.
Kami sampaikan pesan Pak SBY.
Jangan jadikan pertemuan ini hanya untuk kepentingan.
Politik praktis belaka.
Tetapi untuk kepentingan jangka panjang.
Kepentingan bangsa dan negara, termasuk di antaranya bagaimana.
Kita bersama-sama mengawal demokrasi.
Kita, mengawal pileg dan pilpres kita.
Bisa berjalan dengan demokratis, jujur.
Dan adil. Nah, kalau dalam konteks tadi,
Bagi kami masih terlalu awal kita.
Berbicara mengandai-andai ke arah sana.
Ya kan? Apakah kemudian
Komunikasi ini sangat penting. Silaturahmi.
Masyarakat di grassroots, di akar rumput ya.
Bisa melihat bagaimana kita.
Berpolitik boleh beda pandangan.
Tetapi jangan kita putuskan tali silaturahmi.
Janganlah kemudian kita tidak mau.
Berkomunikasi. Nah, ini pesan yang ingin
Disampaikan oleh Mas Ahaye dan Mbak Puan hari ini.
Dan ini ada keseriusan.
Apakah nanti berlanjut dalam konteks politik elektoral?
Ya kita sama-sama tahu saat ini.
Capres kami Anies Baswedan, capresnya Mbak Puan.
Adalah Mas Ganjar, ya kita lihat nanti.
Kita lihat seperti apa.
Dinamika ke depan kita masih menunggu.
Pertemuan-pertemuan lanjutan, nah kita lihat nanti.
Baik, kita tunggu nanti.
Kerjasama politiknya yang lebih konkret.
Twitter akan lebih adem, Nana.
Paling enggak ya Twitterland.
Paling nggak Twitterland lebih adem.
Betul kata Mas Toto, nggak ada lagi.
Saling serang karena elitnya udah ketemu.
Tapi nggak tahu elitnya bisa nggak meyakinkan.
Pendukungnya untuk bisa sama-sama.
damai di pilpres dua ribu dua puluh empat
2024 kita harapkan harus bisa. Dan pasti bisa.
Kita tunggu nanti kerjasama politiknya.
Yang lebih real dan lebih konkret.
Di pemilu 2024 atau mungkin
Di pemilu 2029 karena sekali lagi politik.
Itu cair dan kita juga menunggu nanti.
Rekonsiliasi politik antara Pak SBY dengan
Ibu Megawati Soekarno Putri. Terima kasih sekali.
Tiga orang narasumber yang sudah bergabung.
Pada sore hari ini ada Direktur Eksekutif.
Ada Kepala Bakomstra Partai Demokrat,
Herzaki Mahendra dan politisi.
PDI Perjuangan Andreas Parera. Sehat selalu.
Bapak-bapak, terima kasih sudah bergabung.
Terima kasih, Nana. Terima kasih.
Terima kasih Pak Andreas. Terima kasih Mas Toto.